Dari awal, ibu itu cari duit dengan cara yang haram.
Aku gak akan mau nerima satu barang pun dari ibu.
Ibu akui tuduhan kamu itu.
Terus maunya kamu apa?
Ibu sadar dong, Bu, sadar.
Ibu tau gak?
Gara-gara kelakuan ibu, aku sama Boni itu dibully sama orang-orang.
Semua orang benci sama aku sama Boni.
Dan satu hal lagi, Bu. Ibu tahu Mas Dedi?
Mas Daddy tuh sekarang ninggalin aku.
Gara-gara tahu apa pekerjaan ibu.
Dan begitu juga dengan pacar-pacar aku yang lain, Bu.
Aku gak akan pernah dapat jodoh, itu yang ibu mau.
Kamu mau pergi ke mana, Nak?
Nek, udahlah, Nek.
Emang aku tuh lebih baik pergi dari rumah ini.
Mungkin benar kata semua orang.
Kamu tuh bukan adik aku.
Dan mulai sekarang, kamu jangan pernah panggil aku kakak.
Tiada dirimu kan selalu ada di Tunggu, Kak. Iya.
Pergi ke mana, Nak? Jangan.
Udah lah, Nek. Emang aku tuh lebih baik pergi dari rumah.
jangankah ini aja anda ini
Lepas! Eh, Boni, denger ya.
Mungkin benar kata semua orang.
Kamu tuh bukan adik aku.
Dan mulai sekarang.
Kamu jangan pernah panggil aku kakak, ngerti kamu?
Udah lah, Nek, aku mau pergi.
Biarin aja dia pergi.
Kita lihat aja sejauh mana dia bisa hidup di luar.
Dia lupa apa?
Selama ini dia hidup itu dari jerih payah ibunya.
Udah, Bu, biarin aja, lepasin dia pergi.
Pergi yang jauh sana.
Biarin aja pergi sana.
Beneran aku boleh nginep di kosan kamu?
Kamu boleh kapan aja kok tinggal di sini.
Makasih ya, kamu emang sahabat aku yang paling baik.
Oh iya, aku berangkat dulu ya.
Kalau kamu mau apa-apa, tinggal ambil aja.
Iya, Kak, jangan pergi, jangan tinggalin Boni, tolong.
Eh, Boni, denger ya.
Mungkin benar kata semua orang, kamu tuh bukan adik aku.
Dan mulai sekarang, kamu jangan pernah panggil aku kakak, ngerti kamu?
Aku sering mimpi ibu meninggal.
Itu cuma mimpi, jangan dipikirin.
kamu gak mau nyobain telepon ibu kamu
berarti kamu dimana kenen
Kamu.
Kamu baik baik aja kan?
Nenek kangen sama kamu.
Ratih baik-baik aja.
Rati, kamu cepat pulang ya.
Ibu sakit, Nek.
Dokter sudah memvonis.
Ibu kamu itu positif sakit.
ibu kembali ke
Aku
ibu ke ait ya
Ibu.
Bu.
Ibu, Nek.
Dewi bangun, Dewi.
kamu masih bisa cerita
Dewi.

Dewi.

Sayang. Dewi.
Ratih, kamu masih bisa.
Bisa cerita? Iya, Mbak.
Terus apa yang
Terjadi sama ibu kamu?
Ternyata selama ini.
Ibu udah tahu kalau misalnya.
Dia itu terkena penyakit.
Penyakit HIV AIDS. Tapi.

Ibu ngelakuin itu semua demi keluarga.
ibu gak pernah peduli dia sakit

Depan.
Mereka gak berkekurangan sama sekali.